Testimoni mantan terpidana mati Freddy Budiman terkait adanya upeti kepada polisi untuk memuluskan peredaran narkoba di Indonesia membuat institusi Polri meradang.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian pun segera membentuk tim gabungan dari Inspektorat Pengawasan Umum IR Wasmum.
Serta Divisi Profesi dan Pengamanan Propam guna melakukan penyelidikan internal.
Tim gabungan tersebut dipimpin oleh Komjen Polisi Dwi Priyatno serta Irjen Polisi M. Iriawan.
Dan jika dalam penyelidikan internal tidak ditemukan kebenaran dari tulisan koordinator Kontras Haris Azhar.
Maka Polri akan memeriksa Haris Azhar atas dugaan pencemaran nama baik dan melanggar Undang-Undang ITE.
Agar publik, ini kita bukan anti kritik, publik itu juga ya paham bahwa informasi ini bisa benar.
Bisa tidak. Polri tetap melakukan langkah-langkah pengawasan internal, penyidikan internal.
Nanti saya minta Irwasum langsung memimpin dan mengikut sertakan beberapa tokoh eksternal supaya kredibel.